Bagi penggemar otomotif, balap mobil radio kontrol bisa menjadi salah satu alternatif olahraga yang memacu adrenalin.
Tidak kalah dengan mobil asli, mobil radio kontrol ini dapat melaju hingga kecepatan 60 sampai 80 km per jam.
Dengan kecepatan tinggi, mobil-mobil radio kontrol ini melaju di sirkuit di kawasan Jati Bening, Jakarta Timur.
Tikungan tajam hingga gundukan tanah yang membuat mobil radio kontrol ini terbang menjadi tontonan yang mengasyikkan.
Mobil-mobil radio kontrol ini pun memiliki bagian mesin yang mirip dengan mobil asli.
Dan tak hanya kemampuan si pembalap untuk dapat melaju di sirkuit dengan baik, juga bergantung pada pengaturan mesin dan kerja mekanik yang handal.
Dim, ini untuk dasar-dasar yang perlu diperhatiin untuk mainin mobil remote control ini apa sih sebenarnya?
Sebenarnya semuanya ada di remote-nya sih.
Karena di sini ada ini toggle untuk gas dan rem, yang ini untuk steering.
Kalau ngegas ditarik ke dalam.
Nah, kalau keluar asapnya berarti ini nggak ngegas.
Kalau ngerem tinggal didorong ke depan.
Untuk beloknya kanan, ini kiri.
Ini kanan, ini kiri.
Berarti untuk kendalinya seperti kendalian mobil aslinya ya?
Sama, hampir sama.
Kadang kita belok perlu gas, kadang kita
Perlu rem sama kayak di jalan.
Penasaran? Saya pun mencoba mengendalikan mobil radio kontrol ini.
Sebagai pemula tentu hasilnya sangat jauh dari memuaskan.
Ya, walaupun tidak seperti mobil mainan, namun percayalah.
Untuk mengendalikan mobil remote control ini dibutuhkan kemampuan yang tidak main-main.
Peminat balap mobil radio kontrol ini sangat beragam.
Mulai dari orang dewasa hingga anak-anak.
Termasuk bagi pereli nasional seperti HD Mboy.
Mas Ade sama anaknya main bareng nih.
Saat ini nggak tahu syukur-syukur, nggak tahu apa, tapi dia lebih kencang dari gue. Bisa, Andra, mainnya. Seru, jago udah. Ya lumayan, Bang. Lumayan lah ya. Namun olahraga balap mobil radio kontrol ini bukanlah olahraga.
Murah. Untuk
Satu mobil, setidaknya Anda
Harus menyiapkan dana.